Selepas sidang pembacaan dakwaan, terdakwa Richard Eliezer membacakan surat permohonan maaf bagi keluarga almarhum Brigadir Yosua.
Terdakwa mengaku menyesali perbuatannya, namun ia menegaskan bahwa dirinya hanyalah seorang barada yang tidak memiliki kemampuan menolak perintah seorang jenderal.
Seluruh keluarga besar Bang Yos, saya mohon maaf.
Semoga permohonan maaf saya ini dapat diterima oleh pihak keluarga.
Tuhan Yesus selalu memberikan kekuatan serta penghiburan buat keluarga almarhum Bang Yos.
Saya sangat menyesali perbuatan saya, namun saya hanya ingin menyatakan bahwa saya hanyalah seorang anggota yang tidak memiliki kemampuan untuk menolak perintah dari seorang jenderal.